Terima kasih masih di Kompas Malam bersama saya Mario Sarong.
Sebuah tempat produksi mebel serta dua rumah warga di Kabupaten Trenggalek, Jawa Timur.
Minggu siang hangus terbakar.
Saat terjadi kebakaran, para pekerja tempat produksi mebel tersebut sedang beristirahat.
Kebakaran baru diketahui ketika api sudah membesar dan membakar bangunan beserta isinya.
Banyaknya kayu, bahan mebel, serta limbah produksi yang mudah terbakar.
Membuat kebakaran dengan cepat merembet, menghanguskan dua rumah di samping kanan kirinya.